Olahan kerang hijau justru banyak dipesan.
Sebagian konsumen memang belum banyak yang mengetahui.
Jika kerang hijau dari Teluk Jakarta memiliki kandungan merkuri dan juga timbal.
Kerang hijau menjadi salah satu jenis makanan laut yang banyak diminati konsumen.
Jenis makanan ini juga memiliki nilai gizi yang tinggi.
Teluk Jakarta adalah salah satu sumber kerang hijau di Jakarta.
Namun saat ini, kondisi Laut Jakarta yang tidak baik lagi.
Mempengaruhi kondisi hewan laut seperti kerang hijau.
Satria, salah satu pemilik restoran seafood di Jakarta,
Setiap hari membeli kerang dari Muara Angke, Jakarta Utara.
Dia juga memiliki tempat alternatif lain untuk membeli hasil laut.
Paling kalau kerang hijau doang, kalau emang nggak ada ya nggak bakalan dijual lagi.
Contohnya kerang apa itu, Mas?
Ya kerang darah, kerang bambu, kerang kampak, kerang kepak, sama kerang tirap.
Konsumen pencinta seafood pun mengaku akan lebih bijak dalam mengkonsumsi makanan itu.
Konsumsi tetap, tapi nggak berani banyak kayak dulu lagi, nggak seperti bisa lagi.
Jadi saya cuma mohon ada untuk apa ya, pemerintah memperhatikan tentang laut aja deh.
Sampai saat ini, kerang hijau masih mudah ditemui di beberapa restoran seafood di Jakarta.
Dan peminatnya pun masih tinggi.
Vina Nabilah, Jakarta.